Pohon kurma milik Wahyu Eko Widodo, warga Desa Pomahan, Kecamatan Pulung, Ponorogo, Jawa Timur, berbuah kembali.
Pohon kurma yang sudah berusia sekitar 25 tahun ini tumbuh subur di halaman rumah.
Meski hanya satu pohon, tanaman ini berbuah lebat sejak 8 tahun lalu.
Tahun ini pohon kurma jenis Tunisia ini berbuah hingga 3 tandan.
Wahyu Eko tidak pernah menjual buah kurma miliknya.
Ia membagikannya cuma-cuma.
Ini setiap tahun pasti saya upload di media sosial.
Sampai hari ini ada berapa orang yang sudah mendaftar untuk meminta?
Lebih sekitar 1.450 sampai 1.500.
Dan masih banyak yang belum saya jawab karena setiap hari itu pasti ada.
Selain warga Ponorogo, peminat buah kurma muda ini berasal dari sejumlah kabupaten.
Mulai dari Madiun, Ngawi, hingga Pacitan.
Eko sengaja membuka pendaftaran melalui pesan singkat.
Satu orang diberi jatah 7 buah kurma muda.
Hingga Sabtu sore, jumlah pendaftar peminat kurma muda mencapai 1.500 orang.
Tadi nomornya berapa? 1336.
Sebelumnya sudah menikah berapa lama, Mbak?
Tahun kurang lebih.
Semoga di tahun ini saya cepat dikasih momongan.
Setelah makan kurma muda ini.
Menurut Eko, pohon kurma ini tumbuh dari biji kurma yang dibuangnya di halaman rumah pada tahun 1990.
Kurma tersebut merupakan oleh-oleh ibunya yang bekerja sebagai TKW.
Di Arab Saudi.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.